Indonesia mengoleksi 26 medali emas pada kejuaraan menembak Southeast Asia Shooting Association atau SEASA.
Dan sementara itu, dalam kejuaraan menembak Indonesia Open, tim Merah Putih juga menjadi juara umum dengan meraih 30 medali emas.
Dua kejuaraan menembak yakni Indonesia Open dan Southeast Asia Shooting Association berakhir pada Senin sore.
Dalam kejuaraan Southeast Asia Shooting Association yang digelar sejak sepekan lalu,
Petembak Indonesia menempati peringkat pertama dengan perolehan 26 medali emas, 21 medali perak, dan 8 medali perunggu.
Adapun dalam kejuaraan menembak Indonesia Open, petembak Indonesia berada di peringkat pertama dengan torehan 30 medali emas, 26 medali perak, dan 24 medali perunggu.
Ketua Harian PB Perbakin Siswanto mengatakan perolehan medali pada dua kejuaraan tahun ini luar biasa.
Dan mengalami kemajuan dibandingkan tahun lalu.
Kebetulan sekarang ini luar biasa kita dapat perolehan medalinya, karena dari kita lihat dari siasanya aja.
Kalau Indonesia Open kan memang di kita ya. Jadi siasanya kita memang jauh lebih bagus dari siasa-siasa yang sebelumnya.
Selanjutnya, kejuaraan Southeast Asia Shooting Association direncanakan digelar di Vietnam.
Sementara itu, kejuaraan menembak Indonesia Open akan kembali berlangsung di Jakarta tahun depan.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.